Memang seperti itulah yang diharapkan oleh publik pemilih kita barangkali.
Karena nggak ada pedagogi alternatif di publik.
Pers juga tidak mengusut secara tajam apa sebetulnya jenis kesalahan Ahok itu.
Nah, misalnya ucapan Ahok bahwa saya nggak peduli.
Saya memilih lebih baik saya bunuh 2000 orang daripada.
Demi menyelamatkan 10 juta.
menyelamatkan sepuluh juta
Artinya dia nggak mengerti human rights itu.
Lalu orang menganggap ya itu bercanda.
Enggak, itu datang dari satu inspirasi buruk.
Karena tidak mampu untuk menghadapi situasi.
Nah, orang yang nggak mampu menghadapi situasi.
Ujiannya bukan sekarang, tapi ujiannya pada posisi tertinggi.
Dan orang mesti bikin proyeksi itu tuh.
Di dalam keadaan ketiadaan kepemimpinan.
Lalu orang pergi mengabdi pada jenis semacam ini.
Nah, saya mau kasih kritik.
Saya berteman baik dengan Ahok.
Tapi ini adalah soal publik gitu, jenis kepemimpinan semacam ini.
Nah, sekarang kita melihat bahwa seolah-olah Ahok adalah the only game in town.
Boleh kita sebut, tapi Ahok memang belut.
Tapi dia dikepung oleh cacing juga.
Jadi masalahnya itu soalnya.
Jadi seolah-olah karena nggak ada buaya atau nggak ada ular.
Maka orang boleh izinkan belut sesuka sukanya.
Nggak bisa tuh.
Prinsip di dalam pemerintahan adalah atau di dalam kebijakan.
Kepejabatan publik.
Kritik adalah hak primer dari warga negara.
Dan kalau dikatakan ya dia bisa, ya bisa bela diri.
Tetapi publik menyimpan itu kendati semua orang menganggap bahwa itulah jenis yang ada satu-satunya.
kita melihat sebenarnya mau berikan saya ke bu retno deh

Sejauh ini.
Saya tahu apa yang Ibu alami, saya tidak pernah bisa rasakan.
Dan tidak pernah bisa bayangkan bagaimana.
Pengalaman buruk yang Ibu alami kalau misalnya memang itu buruk.
Tapi apakah tidak ada apresiasi sama sekali misalnya dari ibu begitu?
Terkait dengan gaya kepemimpinan Ahok, apa yang sudah Ahok lakukan di Jakarta sampai sejauh ini begitu.
Sebenarnya kalau secara pribadi saya dengan Pak Ahok juga tidak pernah.
Seperti juga Bung Rocky ya, saya tidak Pak.
Komunikasi di antara kami lancar. WA.

Saling mengucapkan gitu. Sebenarnya tidak secara pribadi.
Masalah.
Dan yang kedua adalah sebelum saya jadi kepala sekolah pun.
Saya kerap kali bertemu beliau untuk memberikan masukan masukan dan laporan laporan gitu.
Jadi sesungguhnya hubungan kami itu baik awalnya.
Justru karena baik itu sebenarnya saya cukup terkejut ketika terjadi peristiwa itu gitu.
Dan bagaimana sikapnya kemudian berubah total itu juga cukup mengejutkan saya sebenarnya.
Tapi sebenarnya kalau bicara apakah itu efektif atau tidak gitu bagi reformasi birokrasi.
Menurut saya kalau berdasarkan pengamatan kami yang di dalam ya tidak.
Sekarang marah-marah itu yang tadi kata mencapai daerah.
Ya nggak cuma daerah, bahkan hampir seluruh tuh struktur di sini.
Jadi kalau kepala.
Ya semua sampai.
camat marahin lurah lurah marahin
Sampai kepala sekolah misalnya kepada.
Marahin.
Ya itu udah mulai tren gitu.
Jadi kalau ngasih pengarahan udah pakai acara marah-marah dan kalau kesalahan sedikit udah.
Jadi nampaknya terjadi tadi peniruan ya.
Dan itu begitu cepat gitu terjadi.
Jadi kami yang berada di bawah itu juga merasa tidak nyaman kalau habis ada briefing kita ada.
Juga kesal gitu kan.
Nah, kayak misalnya bagaimana tiba-tiba beliau bilang kalau ditemukan jentik nyamuk di sekolah.
Maka seluruh tunjangan kinerja guru dan kepala sekolah tidak akan dibayarkan.
Loh, tupoksi guru sebenarnya bukan ngurusin jentik nyamuk gitu ya.
Tapi kan itu seperti dibenarkan publik dan kami bilang, loh, berdasar bikin aturannya.
Nah, ini yang tidak.
Jadi bagaimana mencopot seorang pejabat itu nyaris tidak ada aturan.
Jadi kalau memang Pak Ahok mau, harusnya bikin aturan ini kan nggak.
Tidak ada hukum, tidak ada kepastian hukum, dan juga tidak ada sistem.
Jadi kapan pun orang bisa kehilangan itu.
Jadi yang tadi ketidaknyamanan bekerja dak dikduk itu terjadi sebenarnya di seluruh kalangan.
Oh, itu berarti nggak ada urusannya sama keras atau tidak, itu hubungannya sama merit system dong sebenarnya.
Artinya ibu mau katakan bahwa Pak Ahok ini standar merit systemnya goyang gitu atau tidak?
Kalau saya melihat gini ya, hubungan misalnya birokrasi dengan Pak Ahok atau saya dengan Pak Ahok, kan ada aturan.
Nah, artinya aturan itu kan indikator untuk misalnya mencopot seseorang atau mengangkat seseorang kan menggunakan indikator itu.
Artinya gini, aturan ini yang kemudian memang nampaknya jadi tidak ada dan itu ya bagaimana jadi atas gitu.
Contoh lah misalnya gini, apakah kalau got mampet atau pompa mati terus seseorang bisa dicopot, seorang pejabat atau misalnya.
Kalau sejak awal komitmennya seperti itu, saya angkat Anda, tapi kalau got mampet.
Harus tertuang dalam aturan karena kami kan birokrat, kami ada.
Nah, terus misalnya tadi seorang kepala dinas pertamanan, terus yang bawahnya kepala pemakaman umum menerima uang.
Apakah kemudian dia juga terkena pencopotan misalnya gitu ya.
Jadi hal-hal yang begitu nggak ada masalah kalau kemudian tertuang dalam aturan, disosialisasi.
Jadi kalau dalam hal ini tentu perencanaan jadi tidak ada, semua serba berjalan tanpa kepastian hukum.
Ya, kelihatan Ahok ketagihan dengan marah-marah itu tuh.
Ini salah media juga nggak sih sebenarnya?
Salah media. Kan mestinya orang kalau marah dia bisa pakai metafor.
Jadi marah itu ada yang cerdas, ada yang buruk.
Ada nggak sih pemimpin kita yang marahnya cerdas?
Dalam sejarah kita misalnya, saya kasih contoh cepat-cepat bagaimana orang bikin metafor itu.
Bung Karno didatangi.
Wartawan bilang begini, Bung Karno, Anda kalah dalam pertandingan politik dengan Sutan Syahrir.
Bung Karno bilang, Anda tahu rotan? Tahu. Rotan itu saya hanya seperti rotan, saya hanya melengkung, tidak patah gitu.
Jadi itu satu kali pukul selesai kan. Bayangin misalnya kalau Bung Karno bentak wartawan itu dengan fisik.
Nah, Ahok itu marah dengan fisik, bukan dengan kecerdasan gitu. Itu yang saya kira kurang pada dia tuh. Dan.
Dan itu patut disayangkan sebenarnya.
Iya, patut disayangkan. Boleh dia marah secara fisik, tapi di ruang 2x2 lah omelin.
Tabok kayak di situ. Tapi ini dia pamerin. Jangan juga.
Dan karena itu kemudian.
Tapi artinya kan begini, ini juga kalau saya pribadi melihat ini seperti ketagihan berantai.
Media kemudian juga seperti mengekspose, seperti contoh yang paling menarik menurut saya adalah ketika rapat terakhir soal.
Yang Pak Rustam juga kemudian dianggap sebagai antek Yusril dan sebagainya, itu rapat.
Biasanya kalau rapat, wartawan datang mengambil gambar 5 menit keluar.
Nah, ini rapat yang melibatkan jajaran pemerintah DKI itu di roll semuanya begitu.
Jadi karena media juga tahu bahwa menjual Ahok artinya akan mendapatkan oplah, rating dan lain sebagainya.
Jadi dijuallah Ahok apa pun yang Ahok hadirkan.
Jadi sehingga tidak ada kontrol dari media terkait dengan ini.
Itu Ahoknya bodoh, media juga bodoh gitu kan.
Jadi saya kasih contoh lain lagi supaya kita belajar ya.
Dalam rapat politik ada orang yang namanya Haji Agus Salim, pintar, Menteri Luar Negeri kita.
Dia lagi mimpin rapat, lawannya ganggu dia dari belakang.
Anda tahu Haji Agus Salim.
Lalu di belakang mulai mbek mbek mbek.
Haji Agus Salim hanya bilang begini.
Setahu saya ini rapat manusia, binatang saya silahkan keluar.
Kan itu datang dari kemampuan bikin metafor.
Nah, kalau hal yang macam itu yang kita terima, kita bilang dia pemarah, tapi dia berakal untuk marah.
Marah dengan akal, bukan marah dengan otot.
Jadi itu yang pers juga mesti kasih kritik sebetulnya.
Kita apologi dengan kondisi.
Sekarang kita ini kan transisi demokrasi katanya.
Entah sampai kapan transisi itu begitu.
Ini adalah bagian dari bunga-bunga transisi demokrasi lah.
Ketika pendulum berubah, citra pemimpin yang tadinya yang disukai itu gayanya kelurah-lurahan gitu kan.
Agak ganteng sedikit dan ngomongnya santun apa segala macam.
Berubah menjadi yang apa namanya benar-benar pejuang jalanan.
Seperti Ahok, Ganjar, dan sebut saja nama yang lain-lain begitu.
Apakah ini bisa menjadi apologi?
Tidak ada apologi di dalam soal etik memimpin itu.
Kalau misalnya ada mayoritas mendukung cara semacam itu berbahaya buat demokrasi.
Dan berbahaya bagi Ahok sendiri.
Berbahaya bagi pertumbuhan mentalnya tuh.
Dia akan satu waktu mungkin mesti diuji tes kejiwaan itu.
Karena potensi itu ngerahin tentara misalnya tuh.
Padahal nggak ada undang-undangnya.
Ataupun seandainya ada undang-undang, dia mesti tahu etiknya.
Mengerahkan tentara itu hanya boleh atas izin presiden itu.
Tapi kita lihat di mana-mana tentara ada dan orang anggap itu demokratis.
Nggak bisa. Tentara itu adanya di tangsi.
Kalau diminta bantuan kemanusiaan baru dia keluar gitu.
Bukan diminta untuk menggusur.
Atau musuh asing datang ke.
Jadi pengetahuan itu implisit harus ada pada pemimpin. Nggak perlu.
Ini aturan, pemimpin dengan sendirinya ada aturan.
Tapi lebih dari itu dia diminta untuk mengaktifkan diskresi dia sebagai orang yang cerdas.
Baik, kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Gaya kepemimpinan Gubernur
saya juga pernah ngomongin hujan saja sekarang ini mengkamanyakan ahok
Jakarta bisa menerima atau mungkin mentoleransi cara-cara yang mungkin dianggap sangat kasar itu? Ya, kalau bahasanya mungkin sederhananya gini, orang nggak tahan sama gayanya Ahok.
Orang lebih nggak tahan dengan korupsi yang ada, dengan kemandekan yang ada. Nah, ketika ada yang melakukan sesuatu ini, oke lah sekarang bahkan di sini saya juga pernah ngomongin hujan aja sekarang ini mengkampanyekan Ahok, karena nggak banjir misalnya.
Ya relatif orang bisa melihat, oh ada kayak begini.
Pasukan yang tukang ngerjain apa pun juga lah.
Ini dirasakan langsung.
Di sinilah sebetulnya bagian yang iyalah.
Ya rada dia rada nggak benar tapi oke lah.
Seniman memang begitu misalnya dia.
Kalau kita mau melihatnya dari segi seni.
Proses ya penting, itu jelas.
Tapi yang lebih penting dari itu adalah bagaimana output ini dirasakan oleh masyarakat.
Dan ini yang sebetulnya sampai sekarang kenapa 500 ribu KTP itu bisa terkumpul. Cepat.
Ada tesis macam ini, Bu Retno.
Banyak yang mundur di zaman Ahok.
Bukan sesungguhnya bukan karena Ahok suka membentak, memaki.
Dan melakukan tindakan tindakan yang sebelumnya belum pernah dilakukan oleh.
Tapi karena di masa Ahok apa yang bisa dilakukan, apa yang bisa diuangkan itu hilang.
Dan karena itu ya lebih baik mundur daripada tidak dapat apa-apa misalnya begitu.
Ya, mungkin saja ada yang kayak begitu ya.
Tapi kalau menurut
tapi tidak bisa di generalisasi
Dan saya rasa mayoritas justru tidak.
Sekarang begini ya, kayak tadi kalau memang hitungannya begitu, berarti dia akan kehilangan kayak Pak Rustam.
Dia kan kehilangan tunjangan.
Yang mencapai kan kalau seorang wali kota mencapai 69 juta per bulan ya, dia akan terjun bebas ke di bawah 10 juta kan.
Artinya dia akan kehilangan sebenarnya kenyamanan yang artinya dengan jujur pun sudah dapat besar kan.
Artinya saya rasa bukan karena itu juga bahwa kita bekerja yang dimaksud sejahtera kan bukan hanya uang.
Bahwa kalau memang ketika besar-besarannya uang TKD itu kan di Pak Ahok nih untuk seluruh struktural ya.
Sampai dua kali terima TKD dalam sebulan.
Dan itu.
Ketika itu diberikan, tidak sekedar itu sebenarnya, mereka juga membutuhkan kenyamanan.
Bahwa kemudian birokrasi punya masalah nih ya, selama ini misalnya tidak melayani dan lain-lain.
Saya rasa itu tentu ada ya, tentu ada, tidak bisa kita pungkiri, tetapi bahwa mengubah hal yang seperti itu.
Kemudian dengan mengucurkan uang besar besar itu juga sebenarnya juga tidak menjawab, tidak menyatakan bahwa persoalan juga selesai ya.
Terus yang kedua juga kalau memang.
Mereka mundur karena perasaan tadi, karena tadi nggak bisa korup lagi, nggak bisa ini lagi. Ya saya rasa nggak usah orang udah gede banget kok tunjangannya gitu ya.
Ya, tapi kan uang nggak pernah cukup.
Ya taruhlah begitu, tapi ketika dia memilih mundur kan dia malah justru kehilangan segalanya dan bahkan tidak punya akses apa-apa juga kan ketika hanya menjadi seorang tadi widyaswara atau melatih para PNS baru.
Jadi kalau menurut saya argumentasi itu atau.
Itu bisa saja sebenarnya dipatahkan.
Kami misalnya gitu ya, para guru misalnya gitu.
Sudah menyebar sekali ya bagaimana misalnya pernyataan-pernyataan itu juga kemudian menyinggung kalau bahwa ada guru yang nggak benar, iya. Tapi kalau kemudian kita digebyah uyah seolah-olah semua nggak benar, ya salah gitu. Kalau perlu hitung-hitung, ya mayoritas justru benar gitu.
Nah ini yang sebenarnya tadi kalimat kalimat beliau dan itu dimuat oleh di media dan kemudian seolah olah memang tadi ya guru tuh nggak benar, apakah itu juga banyak kemarin ucapan ucapan seperti itu.
Ya ini juga kan hal yang kemudian membuat ketidaknyamanan juga gitu ya.
Apa petuah bijak dari seorang Rocky Gerung untuk Ahok dan untuk publik Ahok?
Kita ada dalam semacam jebakan, yaitu karena tidak ada alternatif, maka kita bergerombol di sekitar mentalitas Ahok itu.
Itu saya anggap bukan sekedar bahaya, tapi itu satu pedagogi yang buruk bagi.
Nah, bagi saya digabung pun seluruh penantang Ahok, dia pasti menang Ahok itu.
Nah, karena itu kita tidak boleh mengizinkan Ahok menang dengan cara mengumpulkan pendukung yang sebut aja pendukung fanatik ini.
Karena demokrasi harus didukung oleh akal.
Ahok, Ahok adalah yang terbaik.
Dia mesti didukung oleh akal sehat itu, bukan oleh massa yang jadi fanatik.
Itu saya kira yang mesti diucapin supaya demokrasi nggak boleh jadi semacam tukar tambah, tetap ada ethics di dalamnya.
Dan itu yang mesti kita.
Dan buat Ahok sendiri apa yang harus dilakukan?
Dia mesti pergi ke dokter jiwa itu, ke psikiater.
Kalau gampangnya gitu.
Ya karena ada problem itu.
Untuk mengontrol emosi dan Bukan.
Bukan demi publik, demi kesehatan mental dia di masa depan itu.
Dan mudah-mudahan kalau misalnya itu bisa dilaksanakan dengan baik.
dia bisa menjadi pemimpin yang baik
Ya, itu.
Jadi contoh yang baik.
Kalau enggak nanti semua pemimpin kita seperti Ahok juga.
Bising juga media kita.
Terima kasih Bang Rocky.
Bu Retno atas waktunya.